Anda familiar gak dengan istilah KonMari?
Jadi itu teknik beres-beres dari seorang professional organizer di luar negeri.
Yang ternyata bisa diterapkan di berbagai ruangan di rumah kita.
Entah itu lemari pakaian, dapur, atau bahkan kulkas ya.
Kita kalau belanja langsung masuk semua barangnya ke dalam sana.
Terus akhirnya banyak yang busuk lebih cepat dan lain sebagainya.
Nah, sekarang saya udah sama Mbak Joandri.
Joandri ini adalah seorang professional organizer yang ada di Indonesia.
Yang mau bagi tipsnya untuk kita semua ya.
Oke, selengkapnya di Morning Tips.
Nah, Juandri tetap aja stay di sana ya.
Ini saya mau kasih unjuk isi kulkas.
Ini isi bawahnya.
Bisa kelihatan dong ya, berantakan banget.
Atau mungkin untuk pemirsa justru ini udah rapi ya.
Tapi apa yang biasanya ditemui sama klien-klien nih?
Masalah-masalah apa sih yang biasanya muncul soal kulkas?
Oke, jadi biasanya tuh karena ini berantakan.
Susah diambil, susah diraih.
Ini saya juga pasti bingung kan ya mau cari barang-barangnya. Iya.
Betul, dan sebaiknya ini dikategorikan.
Jadi misalnya buat breakfast misalnya ada selai di dalam gitu ya.
Plus juga ini ada makan makanan sisa kan yang pasti akan masuk ke kulkas dong.
Betul, dan makanan-makanan sisa ini sebaiknya disimpan di wadah yang kedap udara seperti ini.
Jadi tidak terekspos di dalam kulkas seperti ini.
Iya ya, ini segala macam piring, mungkin aromanya juga akan menyebar ke seluruh isi kulkas ya.
Oke, kalau gitu mungkin kita keluarin aja kali ya.
Jadi kita kelompokkan sesuai dengan kategori kebutuhannya. Ini segala.
Kurma lah, keju, selai, pasti saya langsung masuk. Betul. Nah, ini ada
Nah, sekalian kita lihat juga waktu dikeluarkan ini apakah
Masih oke atau tidak.
Oh iya ya, kadaluarsanya betul nih. Expiration date-nya.
Ataupun yang sudah-sudah habis.
Kalau yang di pintu mungkin.
Betul, bisa di ini juga apa dipilih aja langsung gitu.
Apakah ada yang expire atau tidak gitu. Dan kemudian dipastikan juga misalnya. Oh, tinggal cek aja ya.
Kayak apa botol-botol saus seperti ini atau dressing gitu ya, dipastikan ada tulisannya.
Setelah dibuka harus disimpan di kulkas atau tidak gitu.
Iya ya, jadi kan ada banyak bahan-bahan yang ternyata nggak butuh masuk kulkas.
Oke, jadi ini saatnya kita untuk cek-cek. Gitu.
Ini aku tempatkan dulu ya. Mungkin ini
Ingat ya, dikelompokkan, mungkin yogurt dengan yogurt.
Ini bisa langsung ditaruh mungkin Daniar.
Iya, di
Bagian atas. Sesuai ya.
Sarapan dengan sarapan.
Enak banget sih ngeliatinnya. Gitu ya.
Atau bisa juga biar simetris gitu kali ini.

Ini di bagian tengah.
Tengah gitu bisa juga.
Tergantung selera ya.
Yang paling penting ada kotaknya. Bisa juga.
Dan biasanya mungkin salah satu tips juga. Ya.
Supaya kalau misalnya ada untuk penempatan kayak makanan yang tersisa seperti ini gitu.
Jadi ada space-nya juga ada. Misalkan.
Di sini di bawah gitu ya.
Udah selesai ya.

Liar.
Surprise.
Nih, taruh.
saya juga suka
Maksimal ya. Betul, betul. Semua. Wah, apa yang kurang mungkin bisa ditambahin kalau pemirsa mau? Iya. Iya.
Nah, ini satu tips juga setelah kita kategorikan, mungkin di wadahnya ini bisa diberikan label.
Gitu, diberikan nama. Jadi ini untuk sarapan, ini acar gitu ya. Jadi bisa kelihatan dan pastikan.
Biasanya sebelum diberikan label, bisa kasih stiker, dielap dulu, jadi biar nggak lepas lagi gitu.
Ah, dan gak luntur juga ya, waterproof juga tuh untuk penulisnya. Thank you banget, Joandri.
Aduh, ini bisa langsung Anda praktekkan di rumah. Cek langsung ya bagaimana keadaan kulkas di rumah.
Supaya semua yang tersimpan di sini tahan lama juga sesuai dengan fungsi dari kulkas ya, bukan.
Cuma dingin, tapi juga membuat mereka tahan lama di dalam sana. Thank you. Sama-sama. Sampai ketemu lagi di Morning Tips berikutnya, pemirsa.